Membuat total telah lebih dari 200 juta vaksin diterima Indonesia.

Kemudian kita berhutang ke pinjol, terus kita gagal bayar.
Nah, termasuk produk tekstil yang berasal dari Indonesia.
Kita cermati betul, memang das kita itu, daerah aliran sungai itu.
Nama Andrew Lansun sebenarnya bisa mendapatkan menit yang cukup oke ketika berada di Tangerang Hawks. Menit ya.
Itu pasti akan terjadi masalah.
Masa-masa perpeloncoan ya dulu ya di tingkat sekolah.
Itu yang ada di Indonesia.